Liga 1 resmi kembali dilanjutkan pasca insiden Kanjuruhan.
Namun pelaksanaan dilakukan dengan sistem bubble.
Terpusat di Jawa Tengah berikut tanpa penonton dan bertempat di stadion yang ditunjuk.
Stadion Jatidiri menjadi salah satu tempat digelarnya lanjutan Liga 1.
Sedikitnya 8 klub dengan 12 partai akan dipertandingkan di tempat ini pada 5 hingga 24 Desember mendatang.
Ya, kami menyambut gembira ya adanya pertandingan ini.
Karena mengingat tidak hanya klub, ya, tidak hanya klub, tidak hanya PT Liga, tidak hanya PSSI.
Tapi semuanya harus bersatu padu untuk bisa menaati aturan.
Karena apa pun tidak bisa dilakukan sendiri tanpa yang lain.
Jadi semuanya harus mengikuti aturan yang ada. Sehingga.
Pertandingan Bhayangkara FC melawan PSS Sleman menjadi partai pembuka lanjutan Liga 1.
Yang bertempat di Stadion Jatidiri Semarang pada Senin 5 Desember kemarin.
Saya kira sisa pertandingan ini kan semua tanpa penonton ya.
Ini bagi kami sih ada penonton malah tambah semangat, tidak ada penonton pun kita udah terbiasa.
Jadi tidak ada masalah.
Bagi kami.
Selain Stadion Jatidiri Semarang,
Pihak PT Liga Indonesia Baru.
Sebagai operator pertandingan juga menunjuk tiga stadion lain.
Yakni Manahan Solo, Muhammad Subroto Magelang, Maguwo Harjo Sleman, dan Sultan Agung Bantul.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.